Sudah bergabung bersama kami di Studio 2 CNN Indonesia, Akademisi Komunikasi Politik Universitas Islam Negeri Jakarta, Gun Gun Heryanto.
Selamat sore, Mas Gun Gun.
Kalau kemudian tadi kata Johan Budi ini hal yang biasa, pertemuan presiden dengan ketua umum partai politik.
Tapi kemudian pertemuan yang hari Jumat kemarin akhirnya menjadi tidak biasa karena pertemuannya sendiri diungkapkan ke publik.
Ada yang menyebut tidak fair, ada yang menyebut offside.
Ya. Anda melihatnya bagaimana? Iya, memang ini menjadi tidak biasa itu ketika misalnya ada statement kan, statement yang dihubungkan dengan kontestasi elektoral 2019.
Sebenarnya Mbak Eva, pertemuan Pak Presiden dengan politisi lintas partai itu memang peristiwa biasa.
Karena istana bagaimanapun pasti akan dikunjungin atau sebaliknya presiden akan mengunjungi.
Karena bagaimanapun partai politik kan stakeholder ya kan.
Hanya masalahnya adalah yang menjadi sensitif pada saat ada momentum membicarakan pemilu 2019 dan itu diperbalkan.
Menjadi verbal message ke publik melalui media.
Maksud saya sebenarnya kalau kita bicara soal komunikasi politik wajar, boleh-boleh saja.
Hanya masalahnya istana itu adalah simbol dari berdiri di atas semua golongan.
Jadi dia tidak boleh.
Digunakan untuk kepentingan kelompok semata-mata, harus kemudian membicarakan hajat hidup orang banyak.
Dan di situlah menurut saya etik politiknya.
Ingat, dalam konteks demokrasi itu tidak hanya semata-mata sistem demokratik, tetapi juga etos demokratik.
Baik, artinya yang dilanggar dalam hal ini adalah etisnya saja ataukah ada hukum yang dilanggar?
Karena kita tahu tadi Acta kemudian akan melaporkan ke Ombudsman.
Karena melanggar pasal.
1 ayat 3 Undang-Undang Ombudsman melakukan maladministrasi.
Ya itu kan jalurnya ke ombudsman.
Nanti tinggal ombudsman kemudian apakah kemudian ada pelanggaran itu nanti akan diverifikasi tentu dengan evidence dan dengan bukti-bukti yang kemudian akta bisa tunjukkan.
Cuman masalahnya dalam perspektif komunikasi politik nih.
Saya kan bukan di ranah hukum, di ranah komunikasi politik.
Kalau dari sudut komunikasi politik kan bicara dua hal, Mbak Eva.
Satu konteks, yang kedua pesannya.
Konteksnya sebagai panggung di mana kemudian pesan itu muncul.
Menurut saya memang tidak elegan, tidak etis ketika kemudian membincang soal kontestasi elektoral di istana.
Sekalipun kita sama-sama tahu, publik sama-sama tahu bahwa Pak Jokowi itu pasti running di 2019 itu sebagai incumbent.
Sampai akhirnya komentarnya, ya sampai akhirnya ada yang bilang ini Pak Jokowi udah ngebet nih kayaknya untuk 2019.
Ya, kan semua memang.
Sedang mengatur strategi kan.
Entah itu Pak Jokowi, entah itu Pak Prabowo, entah yang mau jadi wapres.
Semua pasti sedang positioning.
Semua sedang uji pasar.
Semua sedang psywar ya.
Tetapi kemudian memang untuk momen kemarin nih, soal bertemu dengan PSI, kemudian hari ini dengan Perindo.
Menurut saya harus ada narasi yang clear dijelaskan oleh pihak istana.
Bahwa ini sebenarnya memang diperuntukkan komunikasi politiknya.
Karena kalau kemudian kemarin kita.
Tapi narasinya kan sebetulnya sudah clear kan dari Ketua Umum PSI.
Narasinya kan baru dari PSI.
Kalau Mas Johan kan tadi bicara normatif.
Bahwa ini pertemuan biasa.
Kan publik bertanya, ini menjadi tidak biasa ketika membincang soal pemenangan 2019.
Karena kalau pemenangan 2019 berarti sudah parsial.
Bukan hanya soal urusan urusan kebangsaan.
Tapi ada urusan misalnya usungan.
Kan PSI belum bisa mengusung.
Karena dia basis materialnya tidak punya.
Dan sebetulnya juga PSI kan sebelumnya juga sudah menyatakan bahwa mereka akan mendukung Jokowi di 2019.
Bukan mengusung, tapi mendukung.
Mendukung di 2019.
Karena kalau mengusung basis materialnya kan perolehan suara di 2004.
Yakni itu yang kita sering sebut sebagai menyuplai.
Prasarat yang disebut dengan presidensial threshold atau tidak.
PSI belum menjadi kontestan 2014 pun demikian Perindo.
Jadi yang bisa mengusung ya partai-partai yang menjadi kontestan di.
Hanya masalahnya kan yang kemudian sekarang dilakukan adalah komunikasi politik dengan semua kekuatan, Mbak Eva.
Termasuk partai partai baru.
Partai baru itu antara lain misalnya PSI dan Partai Perindo.
Hanya masalahnya adalah apakah kemudian wajar, apakah kemudian etis, apakah elegan kalau perbincangan soal strategi pemenangan itu dilakukan di istana.
Saya masih ingat komunikasi politik yang sering dibangun Pak SBY waktu itu menjadikan Cikeas sebagai center of the game-nya.
Di situ ada atmosfer yang intens, terutama menjelang.
Baik itu putaran pertama maupun periode kedua.
Pak SB menjadikan Cikeas bukan hanya simbol tapi juga panggung.
Konsolidasi dilakukan di sana.
Maksud saya nggak tahu Pak Jokowi, Pak Jokowi baiknya. Di luar istana begitu ya.
Karena kan banyak hal yang bagus dari Jokowi sebenarnya.
Hanya masalahnya kalau kemudian ada peristiwa peristiwa yang tidak elegan, tidak etis.
Bukankah itu juga menyumbang delegitimasi pada Pak Jokowi gitu maksud saya.
Itu tidak dipikirkan mungkin ya pada saat Ketua Umum PSI.
Menyampaikan secara gamblang begitu ya, apa materi pertemuan sampai juga berbagi tips-tips untuk memenangkan Pilpres 2019.
Apakah Anda melihat sebetulnya PSI berusaha untuk memanfaatkan ya, kalau kemudian kita bicara sisi PSI dulu ya.
Ini berusaha memanfaatkan momen ini untuk menunjukkan apa ya, memanfaatkan nama Pak Jokowi sebetulnya.
Sebenarnya kan PSI dengan diterima aja sebenarnya udah jadi panggung.
Soal statement yang keluar itu dalam istilah komunikasi politik itu ada istilah manajemen privacy komunikasi.
Mana yang kemudian harus keluar dan mana yang harus tidak.
Dalam pernyataan pada media. Ini soal manajemen isu sebenarnya.
Ya, kalau sudah keluar kan sudah menjadi konsumsi kan.
Dan itulah titik awal jadi polemik gitu.
Maksud saya kan kita nggak tahu apa yang dibincangkan oleh Grace Natalie dan kawan-kawan dan Pak Jokowi.
Yang tahu hanya mereka.
Yang disebutkan backstage ya, panggung belakangnya.
Tapi pada saat ngeluarin statement di teman-teman pers, di situlah menjadi front stage ya kita.
Ini yang kemudian harusnya dikelola dengan baik.
Saya tentu respect dengan PSI dengan sekian banyak aktivitasnya.
Tetapi memang ini soal lagi-lagi harus tetap kita harus proporsional.
Saya termasuk yang tidak mengatakan tidak pas kalau istana itu jadi panggung.
Untuk konsolidasi kekuatan menjelang 2019.
Maksud saya begini, ada dua hal.
Pertama adalah kepentingan parpol.
Yang kedua adalah kepentingan individual.
Maksud saya, kepentingan parpol tentu mereka yang berharap dampak dari pencalonan atau usungan ataupun dukungan pada salah satu kandidat.
Itu yang disebutkan efek ujung jas.
Kotel efek ya kan.
Dan itu wajar aja semua partai melakukan itu.
Hanya masalahnya yang kedua.
Figurnya siapa yang didukung.
Kalau misalnya mendukung Prabowo atau mendukung orang di luar istana dan bertemu di mana pun, sah-sah saja.
Tetapi ketika bertemu dengan Pak Jokowi yang hari ini adalah Presiden Republik Indonesia.
Maka menurut saya konteks tempatnya harus pas.
Jangan kemudian dilakukan di istana.
Kalau membincang soal strategi pemenangan yang pasti parsial kan.
Karena itu kelompok dan diri.
Kalau diri berarti individu, kelompok berarti partai politik.
Baik itu satu maupun gabungan partai politik.
Baik, yang saya ingin tahu sebetulnya.
Anda melihat istana ini sebenarnya tahu tidak kalau bicara masalah pilpres?
Masalah pemilu itu tidak etis, tidak elegan.
Tapi dijawab setelah jeda berikut ini.
Dialog menarik ini masih akan berlanjut setelah jeda.
Tetap bersama CNN Indonesia Newsroom.
Pertemuan Presiden Joko Widodo dengan Ketua dan Kader Partai Solidaritas Indonesia 1 Maret lalu.
Yang membahas strategi kampanye Pilpres di Istana.
Dinilai tidak etis oleh sejumlah kalangan.
Namun sejumlah anggota DPR menyebut pertemuan itu adalah hal biasa.
Istana telah menerima PDIP, Golkar, apalagi?
Gerindra, lalu kalau terima PSI.
Masalah.
Loh, emang di sana kalau ngundang yang lainnya nggak ngomong politik praktis?
PSI-nya aja yang GR.
Ngomong-ngomong seolah-olah dia membicarakan pemenangan segala macam.
Ya kalau ketemu dengan pimpinan parpol kan tidak ada masalah sebetulnya.
Cuman ngomong bahwa kami membicarakan strategi pemenangan itu kan ngawur.
Gitu.
Ngapain ngomong strategi pemenangan di istana?
Presiden itu ketemu dengan PS itu sebagai Presiden Republik Indonesia.
Kepala negara, kepala pembinaan, kepala pemerintahan.
Dia juga adalah pembina dari partai politik.
Paling tidak dia pimpinan negara yang kita hormati sebagai partai politik.
Pertemuannya itu formil sifatnya.
Nggak boleh dia datang tiba-tiba bilang.
Kami membicarakan pemenangan.
Emang siapa dia?
Dia belum punya tiket juga, belum punya apa-apa juga.
Ngomong pemenangan gitu.
Tapi ada yang mau laporkan.
Ya, dialog kami lanjutkan bersama Gun Gun Heryanto.
Pertanyaan saya tadi, sebetulnya istana itu tahu atau tidak sih?
Kalau bicara masalah pilpres, masalah pemilu, itu tidak etis gitu dilakukan di istana.
Saya pikir tahu ya.
Karena ini kan bukan satu dua hari.
Ini sudah tahun keberapa nih?
Hampir tahun keempat kan.
Dan atmosfer politik yang sangat intens dari tahun pertama itu harusnya banyak dikaji, dipelajari, dan diimplementasikan.
Komunikasi publik istana itu jauh lebih well organized.
Lebih terorganisir dengan baik.
Memang dalam beberapa hal kita melihat ada beberapa komunikasi istana yang kedodoran kan.
Seperti misalnya komunikasi kebijakan, mulai tech amnesty.
Ya kan? Kan komunikasi kebijakan tuh.
Terus misalnya statement mana yang kemudian harus disampaikan secara presidensial oleh seorang presiden.
Kan komunikasi politik seorang presiden itu harus otoritatif, presidensial, directional.
Dan itu menjadi ciri dari Hasto di mana pun.
Tetapi kan tentu mengikuti gaya presidennya.
Pak Jokowi itu kan gayanya kalau dalam komunikasi politik itu ada istilah equalitarian style.
Gaya komunikasi politik yang kesetaraan.

Dia lebih banyak menggunakan bahasa sederhana, bahasa yang gampang dicerna.
Tapi itu kan Jokowi.
Sekarang aksi reaksi dengan tamu yang datang.
Jokowi juga kerap kali kan menyesuaikan.
Nah, maksud saya istana itu ibaratnya tuan rumah yang bisa didatangi oleh siapa pun.
Untuk urusan-urusan kebangsaan.
Mau Golkar, mau PDI Perjuangan, mau Hanura, mau Nasdem, termasuk mau partai baru.
Sekalipun Garuda misalnya datang lagi.
Atau Berkarya datang lagi.
Dan itu sebuah kewajaran presiden bertemu dengan orang-orang yang memang menjadi stakeholder demokrasi.
Termasuk para politisi.
Tapi faktanya ini tidak bicara kebangsaan.
Artinya kalau tadi Anda mengatakan ada komunikasi politik istana ini kedodoran.
Apakah kemudian pihak tamu ini perlu di briefing begitu ya?
Pada saat memberikan statement.
Atau seperti apa sebetulnya etikanya?
Menurut saya tamu juga harus lebih mawas diri sih.
Bahwa istana itu kan tentu wilayah yang juga akan jadi pemberitaan.
Oleh karena itu orang yang datang itu juga selain memang punya goodwill.
Punya niat baik.
Untuk membincang bahwa istana itu tempat membincang urusan-urusan orang banyak.
Maka kemudian keluar statement juga yang harus kemudian menurut saya.
Contoh misalnya kalau seandainya yang dibincang itu soal asmat.
Soal bagaimana anak muda lebih melek teknologi dan politik.
Bagaimana misalnya mengatasi hoax melalui pendekatan milenial gitu.
Itu kan jauh lebih punya dimensi urusan-urusan publik.
Nah, masalahnya kalau kemudian masuk diksi strategi pemenangan.
Itu pasti kan bicara soal bagaimana kelompok kami menang.
Dan ada kelompok mereka yang tidak senang pasti.
Nah, itulah yang kemudian menstimulasi.
Kelompok yang bukan kelompoknya itu untuk melakukan kritik termasuk melaporkan kan gitu.
Berarti benar dong katanya Fahri Hamzah, ini jangan-jangan PSI kegeeran nih sebetulnya.
Kalau GR, semua politisi, semua partai politik sekarang memang lagi GR semua.
Sudah pasang baliho di kanan.
Kiri jalan, Kemudian. Belum waktunya ya.
Sudah mengklaim, oh ini kami cawapres. Cawapres.
Dan itu GR kan?
Jadi kalau GR dan tingkat percaya diri tinggi itu beda tipis.
Tetapi bukan itulah.
Itu terserah mereka lah.
Kan memang mereka punya strategi sendiri sendiri dalam konteks political publicity, bukan?
Yang kemudian menjadi masalah adalah apakah kemudian tepat timingnya.
Apakah tepat waktunya dan apakah tepat orang yang kemudian menjadi.

Maksud saya dalam konteks ini Jokowi jangan-jangan menjadi panggung.
Tetapi kemudian tidak menyumbang hal positif bagi Jokowi dan istana gitu maksud saya.
Tapi kan sebetulnya presiden juga bertemu dengan partai partai lain sebelumnya.
Dengan ketua-ketua umumnya.
Tapi ini kemudian akhirnya jadi berbeda begitu ya?
Pak Jokowi sering sekali bertemu dengan politisi.
Dan dengan mereka tentunya tidak bicara masalah pilpres.
Betul, dengan tokoh ormas, dengan tokoh agama, dengan kepala negara daerah, negara-negara lain.
Ya, itu suatu hal yang sangat normal dan istana adalah panggung yang terbuka.
Pasti diliput banyak oleh media.
Yang kemudian menjadi pertanyaan sekarang dalam konteks skeptisme dan kritisisme adalah.
Apakah harus membincang soal strategi pemenangan di istana?
Hanya sebenarnya di wilayah itu yang kemudian menjadi krusial dan sensitif, Mbak Eva.
Kalau begitu sekarang kita bicara ke depannya.
Konsekuensinya terhadap Presiden Joko Widodo ini apa?
Ya, kalau terlalu sering blunder-blunder itu menurut saya akan mendelegitimasi.
Sekalipun apakah signifikan atau tidak.
Itu butuh satu evidence dalam konteks kerja akademik namanya survei.
Tetapi menurut saya gini, Mbak Eva.
Pak Jokowi sekarang kan ini akan mengarungi satu momentum, satu fase.
Dia menjelang Pilpres 2019 itu banyak tahapan.
Antara lain misalnya proses kandidasi yang sekarang sudah mengerucut pada.
Bahwa Pak Jokowi sangat punya modal kuat untuk melaju di periode kedua.
Sekarang tinggal memaintenance isu-isu publik.
Isu publik pada Jokowi yang sekarang akan menyasar Jokowi itu banyak sekali.
Contoh misalnya, mulai dari propaganda.
Kemudian di wilayah opini publik.
Belum lagi nanti kalau udah masuk kampanye ada negatif dan black campaign.
Nah, salah satu yang kemudian harus dikurangi yang tidak perlu adalah.
Soal blunder-blunder yang seperti ini.
Kan ini sebenarnya blunder-blunder nih.
Bagaimana untuk memperbaiki blunder yang sudah terjadi saat ini?
Kalau begitu kita bicara pertanyaan terakhir.
Ya, menurut saya sekarang harus jauh lebih skematik.
Jadi apa yang kemudian dengan siapa.
Kemudian konteksnya apa.
Dan menurut saya harus ada proses proses yang jauh lebih interplay.
Misalnya pihak ketiga.
Entah itu partai ataupun ormas ataupun organisasi keagamaan.
Pokoknya dengan semua pihak.
Dan itu kemudian harus ada satu understanding yang sama.
Apa yang kemudian dibincang?
Dan menurut saya orang yang datang itu juga harus kemudian menjaga marwah istana.
Perlu di screening nggak?
Kalau itu menurut saya berlebihan.
Karena itu kan bukan wilayah yang sebenarnya harusnya dilakukan oleh misalnya taruhlah Pak Johan Budi.
Kan Pak Johan Budi sebagai jurubicara presiden.
Membincang apa yang kemudian mau diutarakan oleh presiden.
Atau kepanjangan tangan apa yang mau dipesankan oleh presiden.
Ini lebih pada orang yang datang nih.
Dan hati-hati juga istana kalau terlalu sering begini.
Maka terkesan akan menurut saya merusak.
Merusak citra positif istana itu sendiri.
Karena istana itu menurut saya akan sangat menjadi polisemik.
Kalau kemudian komunikasi politiknya tidak dikelola secara strategik.
Baiklah, komunikasi politik harus dikelola secara strategik ya.
Terima kasih Mas Gun Gun sudah hadir di CNN Indonesia Newsroom.